Beredar di media sosial kabar yang menyebut dugaan keterlibatan anak Menkumham Yasonna Laoly.
Yamitema Tirtajaya Laoly, memonopoli bisnis di lapas melalui perusahaannya.
Dalam narasi yang beredar, bisnis koperasi dan kantin di beberapa lapas disebut dimonopoli oleh Jera Foundation.
Dengan perusahaannya PT Natur Palas Indonesia, di mana anak Yasonna disebut menjadi chairman dan co-founder perusahaan tersebut.
Baru lah. Adapun monopoli bisnis yang diduga dilakukan anak Menkumham juga diungkap aktor Tio Pakusadewo dalam sesi wawancara di kanal YouTube Uya Kuya. Antara masuk akal dan nggak masuk akal. Ada yang nggak masuk akal itu Nah, itu yang ngelola ya nggak tahu siapa ya. Adalah apa foundation gitu namanya. Apa foundationnya apa resmi apa nggak nih? Kayaknya resmi ya. Kayaknya resmi, tapi mereka ngelola banyak sekali sih.
Jadi barista ceritanya. Oke. Karena di luar penjara mereka juga punya kafe juga tuh.
Jadi kalau napinya udah selesai, bisa kerja di situ.
Yasonna menyebut Tio pernah diminta menjadi pelatih oleh Jira Foundation, perusahaan yang disebut mengelola bisnis di lapas.
Namun menurut Yasonna, Tio diberhentikan menjadi pelatih sebab melakukan pelanggaran berat.
Ah, bohong besar itu.
Nanti ada keterangan dari apanya. Itu kan si apa?
Tio. Tio. Kan pernah dua kali di sana.
Dia juga pernah dipakai Jira menjadi pelatih.
Jadi Jera itu adalah yayasan yang membina napi, membuat barista, mengapa kulit.
Jadi mereka memang ada kerjasama dengan koperasi di tempat dia itu.
Rio pernah diminta pelatih.
Tapi karena dia melakukan pelanggaran berat, diberhentikan.
Bahkan dia pernah dimasukkan ke strafsel.
Tidak benar, Pak ya? Jadi tidak benar, Pak ya?
Nanti biar Kang Tadi yang menjelaskan.
Kok bisa kayak apa? Pelanggaran berat
Makanya heran juga saya.
Ada di belakang.
Peran anak Bapak di situ apa, Pak?
Ada yayasan aja, dia nggak ikut di dalam.
Sementara itu, Wamenkumham Edward Omar Sharif Hiariej menyebut informasi itu menyesatkan.
Karena banyak yayasan yang membantu menyiapkan narapidana agar siap saat dilepas.
Itu yang saya katakan, itu informasi yang menyesatkan itu tadi. Ya.
Jadi bukan persoalan anak Pak Menteri ada di yayasan itu, bukan.
Tapi saya mau mengatakan bahwa Direktorat Jenderal Pemasyarakatan itu terbuka.
Bukan hanya kepada satu yayasan, tapi banyak yayasan yang bekerja sama.
Dan tentunya ketika akan bekerja sama itu semua ada prosedur-prosedur yang harus dilalui.
Menurut Edi Hiariej, tidak hanya Yayasan Jira saja yang masuk ke dalam lapas.
Namun juga Yayasan Maharanim dan Yayasan Al-Islam.
Barokah yang melakukan kemitraan dan pembinaan terhadap warga di dalam lapas.
Tim Liputan CNN Indonesia.